Ya, gempa tektonik dengan magnitudo 4,4 mengguncang Banjarnegara, Jawa Tengah siang tadi.
Akibatnya ratusan rumah warga rusak parah dan diketahui dilaporkan sementara ini satu orang meninggal dunia.
Masjid yang terletak di Desa Kasinoman, Kalibening, Banjarnegara ini roboh setelah diguncang gempa.
Beberapa warga juga terluka akibat tertimpa bangunan.
Saat ini para korban masih berada di tempat pengungsian.
Ratusan rumah dilaporkan rusak parah dan tidak bisa dihuni lagi.
Akibat gempa yang berpusat di Tenggara Pekalongan, Jawa Tengah ini.
Dua yang di sini. Terus gimana, Bu? Ya, anak langsung lari ke jalan, ya alhamdulillah selamat. Itu gempanya lama nggak, Bu? Enggak, dalam sedetik aja. Langsung. Iya.
Panik terus berlarian, Ibu?
Katanya pas lagi kejadian itu mau makan.
Kan mau makan kan itu sama istri, terusan inget anak-anak katanya di tempat itu.
Tempat ruang tamu.
Dikejar terus keluar gitu ya?
Itu kejadian lama nggak, Pak, pas gempanya?
Sekitarnya 10.
Menitan.
sampai sepuluh menit ya
Kejadian gempa di sini tadi diperkirakan kira-kira pukul 14.30 ya.
Dan untuk masyarakat yang lainnya sudah dihimbau oleh tim yang ada.
Sudah memberikan informasi kepada masyarakat untuk tidak lagi masuk ke rumahnya.
Untuk berada di tempat yang sudah disiapkan.
Itu ada tanah lapang atau tenda yang sedang dipersiapkan juga.
Oleh tim semua supaya lebih aman di sana.
Ya, untuk mengetahui situasi terkini kami telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kepala Pelaksana BPBD Banjarnegara Arif Rahman.
Pak Arief, selamat malam.
Bisa Anda ceritakan Pak sebenarnya seberapa parah dampak akibat gempa siang tadi Pak?
Karena informasi yang kami terima tadi, gambar yang kami miliki.
Ada ratusan rumah informasinya yang hancur.
Bahkan ada sejumlah korban luka.
Kondisi di wilayah bencana.
Terdampak bencana itu di Desa Sidakangen, Desa Kertosari, dan Desa Kasinoman.
Semuanya masuk dalam wilayah Kalibening.
Itu ada kurang lebih sekarang pengungsian kurang lebih 500 jiwa.
Terutama di Kertosari dan di wilayah lain masih kita identifikasi berapa parah tingkat kerusakan.
Rusak kan ada rusak berat, rusak sedang, rusak ringan. Lah ini baru kita identifikasi.
Kendala yang ada di lapangan memang itu satu adalah faktor cuaca. Hari ini gerimis, lampu mati gitu ya.
Kemudian faktor jarak tempuh dan juga topografi dan titik pengungsian.
Titik kejadian.
Nah, ini kami bersama semua pihak ada 500 orang kurang lebih yang ada di lapangan.
PMI, Tagana, Banser, relawan, TNI, Polri, masyarakat itu bahu-bahu di sana untuk membantu masyarakat.
Sementara meninggal 3 orang yang sudah teridentifikasi meninggal, ada 3 orang.
Mereka terutama di wilayah yang mana, Pak?
Terletak di wilayah yang mana? Apakah mereka di satu lokasi yang sama, di satu desa yang sama?
Atau terpencar, sehingga kami ingin mengetahui wilayah mana yang terdampak paling parah.
Yang paling parah adalah di Desa Kertosari, itu paling parah.
Itu yang paling parah kerusakan yang terjadi.
Yang desa yang lain tadi yang kami sebutkan dua desa itu.
Florengan sama Kasinoman ini masih kita coba identifikasi.
Karena ini juga sudah malam, tentunya kami bergerak terus perkembangannya.
Kita sampaikan kepada rekan-rekan dan juga masyarakat.
Pak Arief, 3 orang yang meninggal dan menjadi korban akibat gempa tadi itu
Apakah memang berasal dari atau berada meninggal di Desa Kertosari itu?
Orang yang meninggal itu di Desa Kasinoman.
Jadi yang paling parah ada Desa Kertosari dan Kasinoman begitu Pak ya?
Meninggal kalau Asep 13 tahun itu Kasinoman, kemudian Nyonya Kasri kurang lebih 100 tahun.
Terus Sumardi 80 tahun itu di Kertosari.
Baik, Pak, 500 jiwa yang Anda sebutkan tadi mengungsi.
Saat ini berada di satu lokasi pengungsian saja?
Ataukah tersebar di beberapa lokasi pengungsian?
Untuk lokasi pengungsian sementara kita arahkan di satu.
Di Sidokangen, terus kemudian di.
Dusun Mranggen, Desa Kertosari, dan juga di Desa Kasinoman.
Ini tempat pengungsian yang kita rekomendasi sementara.
Sambil menunggu perkembangan lebih lanjut karena kita malam hari besok kita atur juga.
Yang penting jangan sampai terjadi penumpukan pengungsi pada satu tempat.
Yang pada akhirnya tidak layak dan menimbulkan persoalan lain.
Oke, tapi kondisi malam ini apakah mereka telah berkumpul di lokasi pengungsian?
Itu artinya begini Pak, mereka kalau dilihat kerusakan rumahnya tadi.
Mungkin juga kami melihat gambarnya tadi rusaknya parah, rata dengan tanah begitu.
Nah, lokasi-lokasi ini apakah kemudian sudah tercukupi kebutuhan-kebutuhan?
Atau logistiknya, kesehatan maupun tempat untuk tidur.
Terutama untuk anak anak dan perempuan begitu, Pak.
Ataukah sekarang kondisinya masih darurat saja?
Yang jelas karena ini baru awal darurat yang jelas. Kami juga tadi dari BPBD.
Sudah mengirimkan tenda ke lokasi.
Di samping tenda dari PMI maupun dari Dinas Sosial.
Kita luncurkan ke sana untuk kita siapkan.
Hanya nanti ke depannya ya kita berupaya mencari lokasi yang lebih mungkin kan.
Karena kalau di tenda nanti juga menimbulkan persoalan baru.
Karena ketinggian di lokasi bencana kan cukup sekitar 1.000 meter DPL.
Sehingga udaranya dingin, hujan masih terjadi, nanti malah pada sakit ini juga itu menjadi persoalan.
Sehingga kami berupaya.
Apalagi kondisinya sekarang.

Apalagi sekarang kondisinya sedang hujan, Pak ya.
Apalagi malam ini kondisinya sedang hujan ya Pak ya?
Masih gerimis di sana.
Masih gerimis ya?
Gelap juga suasananya karena listrik mati.
Ya, semoga ini memang didengar oleh pihak yang lebih berwenang lagi begitu, Pak.
Untuk segera memberikan bantuan yang layak karena rumah mereka tentu saja sudah tidak bisa ditinggali.
Bahkan ada arahan dari pihak kepolisian tadi jangan masuk lagi ke rumah karena bisa kondisi yang berbahaya.
Bagaimana dengan listrik, Pak?
Listrik ya sementara mati.
Ya, ini kan nanti otomatis kami komunikasi dengan PLN untuk apakah memungkinkan dalam waktu yang tidak terlalu lama untuk dinyalakan kembali.
Nah, ini tentunya perkembangan malam ini seperti apa kita lihat situasi kondisi di lapangan.
Kalau memang memungkinkan malam ini dari PLN bisa menyalakan akan lebih baik sehingga tidak terlalu gelap dan masyarakat tidak kesulitan untuk berpindah ataupun melakukan aktivitas.
Boleh saya sedikit simpulkan, Pak ya, dari pernyataan Anda tadi bahwa kondisi malam ini masih mereka mengungsi di tenda, begitu ya Pak ya?
Ya, di tenda dan beberapa tempat yang sudah ditentukan.
Ataupun yang lain yang dirasa lebih aman.
Lebih aman. Kemudian kondisinya gerimis, lampu mati.
Lampu mati ya.
Logistik untuk makan malam mereka bagaimana, Pak?
Logistik untuk malam ini insya Allah tidak ada masalah karena kami juga tadi langsung dengan PMI.
Dan dinas sosial termasuk dari warga yang di sana tentunya juga membantu.
Insya Allah malam ini tidak masalah.
Dapur umum juga sudah kami dirikan di sana untuk membantu para relawan dan juga para pengungsi untuk kebutuhan makan.
Dan ini ke depannya nanti kan kita data berapa yang dibutuhkan, apa yang masih perlu, dan persiapan-persiapan semuanya.
Insya Allah kita berupaya maksimal bersama terkait untuk bisa membantu masyarakat.
Apakah yang Anda rasakan di sana juga ada sedikit gempa-gempa susulan misalnya, Pak?
Atau tidak ada sama sekali setelah terjadinya gempa siang tadi?
Nggak ada, tidak ada.
Jadi tidak ada gempa susulan.
Kami juga selalu komunikasi dengan BMKG untuk memantau perkembangannya dan mungkin di data juga terpantau terus.
Apakah memungkinkan enggak? Kalau ada mesti tercatat di BMKG.
Baik, semoga ini didengar oleh pihak yang lebih berwenang lagi seperti yang saya sebutkan tadi, Pak.
Karena memang kondisinya cukup memprihatinkan ya.
Mereka tidak bisa keluar rumah.
Paling tidak terdata sampai malam ini ada 500 jiwa yang harus mengungsi.
Dan kondisi pengungsiannya juga masih darurat.
Apalagi malam ini masih gerimis.
Lampu mati atau listrik mati.
Dan hawa cukup dingin Pak ya.
Karena berada di dataran yang cukup tinggi.
Ya, begitu yang bisa kami laporkan.
Baik, terima kasih informasinya sementara ini Pak Arif Rahman, Kepala Pelaksana BPBD Banjarnegara.
selamat malam pak selamat bertugas kembali